Berkunjung di kota Tasikmalaya, Jawa Barat, belum lengkap rasanya jika tidak mencicipi kuliner khas.
Salah satunya nasi tutuk oncom Benhil yang melegenda karena kenikmatannya.
Sesuai namanya, nasi tutuk oncom Benhil yang ada sejak tahun 1996 ini adalah perpaduan nasi hangat dengan tutuk oncom kaya bumbu. Dasar Pakai
Nasi TO Benhil lebih nikmat disantap panas dengan menu pelengkap goreng tempe, lalapan, serta sambal hijau dan sambal tomat.
Selain rasanya yang lezat, nasi TO Benhil juga ramah di kantong.
Satu porsi hanya dihargai Rp6.000 saja.
TO Benhil ini enak sekali, ikon kota Tasikmalaya juga.
Jadi kalau misalkan ada tamu dari luar kota tuh, kalau nggak ke sini.
Itu nggak lengkap.
Proses pembuatan nasi tutuk oncom sangatlah sederhana.
Usai menanak nasi, tutuk oncom dibuat dengan campuran rempah pilihan, kemudian dicampur tutuk oncom dengan cara diaduk.
Ini sehari Teteh bisa omset berapa?
Ada berapa kintal nasi?
45 kilo nasi per hari gitu ya. Ini.
Di saat pandemi juga masih tinggi, permintaannya masih tinggi saat COVID.
Namun sayangnya proses santap nasi TO Benhil masih mengabaikan protokol kesehatan.
Konsumen duduk berhimpitan satu sama lain tanpa jarak, pun pedagang yang juga tidak mengenakan masker. Deden Rahadian,